Idul Fitri telah tiba, momen Lebaran bagi masyarakat Indonesia memang tidak hanya sekedar ritual tahunan.
Untuk merayakan kemenangan usai puasa menahan diri karena banyak nilai tradisi yang membentuk kejatidirian kita.
Silaturahmi mudik, saling memaafkan adalah sedikit dari nilai Lebaran yang mungkin bisa kita hayati.
Menjadi tantangan bagi umat muslim di Indonesia memang menjadikan Lebaran sebagai momentum.
Untuk mewujudkan Islam yang sejati, yang ramah, yang damai, dan yang sejuk.
Tidak seperti yang digambarkan oleh banyak orang belakangan ini.
Mari kita melihat kembali keislaman kita di Idul Fitri kali ini.
Untuk mengulasnya sudah bersama kami di studio ada Yudi Latif, anggota Dewan Pembina Nurcholish Madjid Society.
Kang Yudi, terima kasih sudah datang. Kemudian ada Bapak Haidar Bagir, budayawan muslim kita.
Selamat datang Pak Haidar untuk kesekian kalinya di CNN Indonesia.
Tapi sebelum kita memulai merefleksikan bagaimana Ramadan dan Idul Fitri tahun ini.
Dalam konteks bermasyarakat, bernegara dan juga.
Spiritualitas kita, kita saksikan tayangan berikut ini.
Bagi umat muslim Indonesia, Lebaran atau Idul Fitri menjadi momentum yang spesial.
Baik secara spiritual ataupun sosial. Lebaran tidak hanya sekedar sholat Id ataupun bermaaf-maafan, tapi ada bermacam ritual tradisi yang punya makna yang mendalam. Takbir yang menggema di mana.
Mana, ziarah kubur, serta silaturahmi untuk memelihara kebersamaan. Idul Fitri menjadi tonggak perayaan kemenangan setelah sebulan penuh.

Jadi sorotan setelah dirazia polisi Pamung.
ada aturan agama seperti itu pak harus tutup di siang hari selama bulan ramadan begitu ya
ya ini yang
Buka pada siang hari. Selain
Memberi peringatan tertulis.
Petugas juga menyita makanan yang dijual. Pemerintah Kota Padang sendiri.
masa orang ada makan siang hari buka warung kan tidak menghargai orang itu pak
Agama seperti itu, Pak, harus tutup di siang hari selama bulan Ramadan begitu ya? Ya, ini yang sudah Bapak harus tahu. Kita ini karena orang Muslim. Sudah jelas dikatakan tidak ada makan pada siang hari. Masa orang ada makan siang hari, buka warung, kan tidak menghargai orang itu, Pak.
Sementara itu di belahan dunia lainnya, kaum muslim menghadapi sentimen anti-Islam.
Sentimen ini terutama diserukan pasca insiden penembakan yang menewaskan 50 orang.
Bahkan isu ini menjadi semakin ramai saat calon presiden Amerika Serikat dari Partai Republik Donald Trump.
Memanfaatkan sentimen anti-Islam dalam kampanyenya.
Namun pengeboman di Masjid Nabawi tanggal 4 Juli 2016 yang lalu.
Seakan membuktikan bahwa terorisme tidak mengenal agama.
Mereka hanyalah perusak yang ingin menghancurkan pihak yang mereka anggap musuh.
Idul Fitri harusnya menjadi momentum untuk bisa merawat republik.

Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Itu tadi sedikit refleksi Idul Fitri kali ini dari tim dari CNN Indonesia Prime News.
Saya akan ke Pak Haidar Bagir dulu. Kalau kita melihat dari sisi spiritualitas.
Jadi kita akan bicara mengenai negara, masyarakat, dan kehidupan berbangsa.
Tapi kita bicara mengenai spiritualitas, bagaimana Ramadan satu bulan ini, Idul Fitri.
Apa catatan Anda terkait dengan bagaimana masyarakat Indonesia
Kalau tadi kita lihat cuplikan-cuplikan sedikit Ramadan di Indonesia.
Toh masih seperti itu, Pak?
Setiap tahunnya masih diisi oleh berita-berita seperti itu.
Bahkan di dunia juga perspektif tentang Islam juga masih tetap kurang baik.
Perspektif Anda seperti apa?
Ya, jadi sebetulnya kita mulai dengan mencoba memahami kata fitrah itu artinya apa.
Di dalam Al-Quran itu salah satunya dipakai dalam sebuah ayat yang bunyinya begini.
Fitratallah fataran nasa 'alaiha.
Ya, dan seterusnya ayatnya.
Jadi hadapkan wajahmu lurus-lurus kepada din.
Din itu bisa berarti cara hidup.
Cara hidup tertentu yang baik.
Terus apa itu didefinisikan fitratullah.
Fitrahnya Allah ya, yang alati manusia itu diciptakan atas model fitrah itu.
Jadi sebetulnya manusia ini fitrahnya apa? Fitrahnya Tuhan.
Nah, jadi kalau kita sekarang bicara Idul Fitri, kita kembali kepada fitrah.
Fitrahnya manusia seperti dikatakan dalam Al-Quran itu fitrahnya Allah SWT.
Fitrahnya Allah itu apa? Fitrahnya Allah itu maha pengasih, maha penyayang.
Dan ini saya bukan selektif mau mencocok-cocokkan dengan apa yang ingin saya sampaikan.
Allah SWT itu punya 99 nama, ya.
Nama itu kalau diperas jadi satu, itu menjadi Allah.
Allah itu kalau di dalam pemikiran Islam disebutnya al-Ism al-Jami'.
Namanya Allah yang menggabungkan 99 namanya Allah itu.
Jadi 99 nama Allah itu diwakili oleh satu nama Allah, namanya apa? Ya.
Diwakili oleh satu nama, yaitu Allah.
Nah, Allah ini sifat utamanya apa?
Kita diajar mau melakukan apa pun, kemudian seluruh surat dalam Al-Quran mengandung kata Bismillahirrahmanirrahim.
Jadi dengan nama Allah, dengan nama Allah, Allah ini nama yang menggabungkan seluruh namanya, Ar-Rahman, Ar-Rahim.
Itu kata seorang sufi, Tuhan tidak cukup menjelaskan dirinya dengan hanya satu kata kasih sayang.
Jadi Ar-Rahman Ar-Rahim itu dua-duanya berasal dari kata rahmah, kasih sayang.
Yang satu disebut rahmah rahmaniyah, satu rahmah rahimiyah.
Jadi kasih sayang yang bersifat Rahman, kasih sayang bersifat Rahim.
Jadi Allah sendiri menyifati dirinya dengan dua sifat kasih sayang.
Sebenarnya kalau Allah bilang Bismillahirrahman, cukup. Bismillahirrahim, cukup.
Tapi Allah mengatakan Bismillahirrahmanirrahim.
Ini satu ayat yang menurut sebagian orang adalah inti dari seluruh Al-Quran.
Jadi kalau kita bicara manusia itu diciptakan berdasar fitrah Allah, fitrah Allah itu apa?
Maha Pengasih, Maha Penyayang.
Jadi artinya kembali kepada fitrah itu adalah mengembalikan.
Potensi ketuhanan berupa dorongan kasih sayang ada di dalam hati kita.
Baru ketika orang kembali mengaktualisasikan kasih sayang, kembalilah dia kepada Fitri dan dia betul-betul mengalami Idul Fitri.
Ramadan seperti apa yang bisa dikatakan mabrur, Kang Yudi?
Mabrur untuk bisa kita kembali ke Fitri, bagaimana Ramadan yang harusnya menekan ego kita.
Berbuat kebaikan buat Tuhan dan juga buat sesama.
Menurut Anda seperti apa konteks konteks Ramadan?
Yang kita butuhkan sebagai bangsa dan negara.
Iya, konon salah satu pengertian dari Ramadan itu artinya perang Gaza.
Seperti musim gugur ya.
Nah, musim gugur dan Idul Fitri adalah musim semi.
Artinya kalau kita ini selama bulan puasa itu meranggas benar.
Mestinya datangnya Idul Fitri itu kita merayakan musim semi, saatnya untuk.
Harusnya kita ranggas.
Saatnya untuk bercinta.
Meranggas itu artinya bahwa bagaimana kita menahan diri.
Karena hanya dengan benahan diri, diri kita lebih besar dari diri sendiri.
Jadi konteks menahan diri itu supaya diri kita lebih besar dari diri sendiri.
Maka seluruh egosentrisme itu tuh luluh.
Hanya dengan meluluhkan diri kita bisa membangun satu konektivitas yang lebih baik dengan tiga arah.
Konektivitas dengan yang transenden, konektivitas dengan sama manusia.
Dan konektivitas dengan alam semesta.
Dan di Nusantara ini konteks tiga relasi ini hampir omnipresent.
Hadir seluruh.
Mulai dari aja seperti di Batak, di Lagaligo, di Sunda, di Bali.
Kontrak tiga relasi ini sangat penting.
Secara kultural kita sudah mengenali.
Bahkan ya misalnya di Sunda itu ada silih asih, silih asa, silih asuh gitu.
Nah, jadi kalau kita lihat evaluasi puasa kemarin ya.
Justru menariknya kata dalam satu ayat dikatakan kan puasa itu untukku.
Untuk Tuhan maksudnya.
Kalau dilihat tiga pola triadik itu saya lihat justru relasi kita dengan transenden.
Yang mestinya puasa itu rasanya kok kurang.
Kalau relasi antar manusia relatif oke lah.
Terutama ini perjuangan orang-orang yang kalah bisa mudik dan berbagi banyak kebahagiaan.
Itu banyak pengorbanannya.
Mungkin relasi terhadap semesta kurang.
Jadi kalau kita lihat di mana titik masalahnya?
Relasi dengan yang transenden itu kan perlu kesunyian.
Sementara justru puasa kita tuh dirayakan dengan nyaris dengan gegap gempita.
Kalau kata Teresa, Bunda Teresa, buah hanya dengan kesunyian ada kehusuan.
Hanya dengan kehusuan kita bisa mengembangkan keyakinan.
Hanya dengan keyakinan kita bisa mengembangkan kasih sayang.
Hanya dengan kasih sayang bisa mengembangkan pelayanan.
Hanya dengan pelayanan kita punya kedamaian.
Nah, kita ini tidak, dimensi kesunyiannya ini nggak ada.
Bagaimana Pak Haidar kalau kita melihat bagaimana kita mencari dimensi kesunyian.
Bagaimana kita berhubungan dengan Tuhan, dengan Allah.
Kemudian kita juga bisa berhubungan dengan masyarakat, dengan bangsa negara, dengan kelompok kita.
Jangan apa ya, secara sejuk, secara damai.
Sehingga hubungannya menjadi begitu equal dan seimbang.
Kalau kata Kang Yudi tadi habluminanasnya lumayan oke.
Bagaimana masyarakat banyak berkorban.
Tapi habluminallahnya masih banyak hal yang perlu kita perbaiki.
Bagaimana hubungan kita dengan Tuhan itu bisa juga berimplikasi pada hubungan dengan manusia.
Tapi dijawabnya usai.
Jeda berikut ini.
Tetaplah bersama kami.
Kita kembali berdialog.
Harusnya Pak Haidar, Ramadan ini tepatnya kita apa ya, merenungkan, kemudian menahan diri, kita berbuat baik dengan sesama.
Tapi toh kemudian Ramadan kemarin juga banyak diisi dengan hal-hal yang gegap gempita.
Tidak hanya dari segi konsumsi misalnya.
Tapi juga hal-hal yang masih dianggap miris sekali.
Intoleransi, kemudian Islam di belahan dunia lain masih dianggap sebagai penyebar teror.
Apakah kemudian Ramadan ini tidak bisa betul-betul diserap dan direfleksikan?
Sehingga nilai Ramadan, nilai Idul Fitri yang selama satu bulan itu harusnya benar-benar kita resapi itu tidak bisa kita lontarkan atau kita implementasikan dengan baik dalam kehidupan masyarakat.
Ya, kalau melanjutkan apa yang tadi saya singgung kemudian dengan sangat baik dijelaskan oleh Kang Yudi tadi.
Itu kalau kita pelajari, tadi saya katakan Allah sebagai nama yang mewakili seluruh namanya.
Itu oleh Allah sendiri diberikan dua sifat.
Ar-Rahman Ar-Rahim.
Kalau dalam bahasa Indonesia sebutnya Maha Pengasih, Maha Penyayang.
Tapi tidak banyak orang tahu apa bedanya Maha Pengasih, Maha Penyayang.
Kalau di dalam bahasa Arab, Rahman itu artinya kasih sayang yang diberikan sekaligus sebagai satu paket dengan penciptaan.
Jadi ketika Tuhan menciptakan manusia, dia memberikan kasih sayangnya, bahkan seluruh makhluknya, tidak peduli dia ini nanti menjadi orang beriman.
Atau menjadi orang kafir.
Apakah dia menjadi orang baik atau menjadi orang jahat.
Apakah dia muslim atau non muslim.
Itu dalam cakupan rahmannya Tuhan, semua mereka mendapatkan kasih sayangnya.
Rahim itu kasih sayang lebih spesifik kepada orang beriman.
Ini pun juga bukan karena Tuhan diskriminatif.
Itu semua orang sebetulnya punya akses kepada Rahman.
Tapi kalau orang tidak lewat jalannya Tuhan.
Rahman itu ada di jalannya Tuhan.
Kalau orang ambil jalan lain dia nggak ketemu sama Rahman.
Tapi di luar Rahman, di luar Rahim itu ada Rahman.
Jadi seharusnya kalau orang sudah melewati bulan Ramadan, kemudian kembali kepada fitri.
Ya, dia akan menumbuhkan di dalam dirinya sifat kasih sayang bukan hanya kepada sesama muslim.
Bukan hanya kepada sesama orang beriman.
Tapi kepada seluruh makhluknya Tuhan.
Yang oleh Tuhan sendiri dikatakan bahwa seluruh makhluknya Tuhan ini adalah keluarganya Tuhan.
Dan orang yang paling dicintai adalah yang berbuat baik kepada seluruh keluarganya Tuhan.
Jadi bukan hanya manusia, bukan hanya muslim, bukan hanya mukmin, bukan hanya orang baik.
Tapi tanaman, hewan, batu.
Nah, orang yang sudah lulus dari Madrasah Ramadan.
Itu harusnya orang yang punya kasih sayang kepada semua makhluk Tuhan.
Apa pun latar belakang.
Harusnya Ramadan tidak hanya simbolistis, tidak hanya pakaian, tapi juga substansinya.
Seberapa sulit sih Kang kemudian masyarakat Indonesia ini kemudian dari tahun ke tahun Anda bisa melihat.
Bagaimana masyarakat Indonesia sejauh ini memaknai Ramadan secara substansi.
Bahwa nilainya itu bisa kita terapkan.
Tidak hanya gemerlap gemerlap pakaiannya saja.
Ya, sebenarnya kan kita perlu bertanya ulang.
Sebenarnya kita beragama, kita berpuasa.
Itu sebenarnya tujuan terakhirnya mau apa sih?
Sebenarnya motif terdasar seluruh tindakan manusia termasuk bagaimana orang merasa harus beragama.
Itu motifnya kan happiness.
Nah, jadi kalau motifnya kebahagiaan.
Masa dirayakan dengan kebencian, dengan bom, dengan saling mengucilkan.
Nah, di situ saya lihat banyak kita ini tersesat di.
Beragama tapi banyak tersesat.
Kita lupa pada tujuan akhir dari perjalanan keagamaan itu apa.
Nah, kalau kita ingin bahagia, maka kemudian kita lihat.
Kebahagiaan itu memang berlevel-level ya.
Ada orang yang meletakkan kebahagiaan kan pada the will to pleasure.
Pada kehendak bersenang-senang.
Makan, minum, dan lain-lain.
Ada yang the will to power, berkuasa dan lain-lain.
Tapi kalau itu sebenarnya binatang juga bisa mencapai kebahagiaan, kesenangan, kekuasaan ini.
Tapi manusia itu kan masih punya neokortex yang dengan itu bisa melahirkan satu kebahagiaan lebih tinggi.
Kehendak untuk memberi makna hidup yang lebih tinggi.
Dalam ini arah saya ingin mengarah pada menyasar bahwa.
Kalau binatang sudah makan sendiri dia merasa sudah cukup bahagia.
Manusia kalau bisa memberi makanan kepada banyak orang.
Dia akan lebih meaningful life itu.
Begitupun kekuasaan.
Kalau binatang bisa memukul lawannya cukup.
Tapi manusia mestinya dengan kekuasaan ini bisa membebaskan beban derita orang.
Bisa menyiapkan orang pulang itu dengan selamat, aman sampai Itu baru value.
Itu value terdalam dari happiness.
Ada penelitian menarik ini ya Kang Yudi kalau dan Pak Haidar.
Kalau kita melihat ada.
Marif Institute mengeluarkan sebuah penelitian.
Indeks Kota Islami di Indonesia.
Itu tiga besarnya adalah Denpasar, Yogyakarta, dan Bandung.
Itu katanya kota-kota yang paling islami.
Kalau kita melihat dari kategori aman, sejahtera, dan bahagia.
George Washington University juga mengeluarkan penelitian.
Mengatakan bahwa dari meliputi 208 negara.
Yang ternyata sangat mengejutkan, tidak ada satu negara pun yang Islam.
Yang masuk dalam 25 besar.
Bahwa negara yang paling islami di dunia adalah Irlandia, Denmark, Luxembourg, dan Selandia Baru.
Apa yang Anda bisa lihat dari ini?
Ini kan ini sebuah anomali, sebuah.
Sebuah negara yang kemudian menganggap bahwa ini kita memakai peraturan Islam.
Daerah-daerah yang memakai bahwa kita bertamengkan Islam.
Tapi ternyata tidak islami.
Substansinya gimana?
Ya, kebetulan saya ikut membahas juga.
Waktu ini dirilis oleh Maarif Institute.
Memang mencengangkan.
Kota-kota yang mengklaim dirinya sebagai kota syariah.
Mulai Padang, dan berbagai tempat lah.
Justru indeks kota islaminya tidak ada yang tinggi.
Malah Denpasar paling tinggi.
Ya, artinya ada kesenjangan antara klaim-klaim keberagamaan.
Dengan tadi itu.
Dengan esensi daripada beragama itu sendiri, yaitu pelayanan.
Hidup lebih positif.
Hidup lebih mengasihi.
Hidup lebih bermakna.
Nah, itu tidak tercermin.
Jadi kita tersesat di banyak tikungan formalisme peribadatan dan klaim-klaim yang sifatnya identitas kelompok.
Menurut Pak Haidar, apa yang kemudian menjadikan masalah bahwa umat Islam Indonesia, pemerintahnya, masyarakatnya lebih memperhatikan hal-hal klaim-klaim?
Pakaian-pakaian tidak substansi tadi.
Nilai-nilai islaminya tidak begitu terasa gitu justru malah.
Dari simbol-simbol Dengan rendah hati ya.
Karena saya bisa betul bisa salah.
Menurut saya problemnya adalah pada kesalahan pemahaman tentang gagasan mengenai agama secara umum.
Dan Islam pada khususnya.
Ya, saya sering bicara belakangan ini.
Bahwa esensi Islam itu sebetulnya cinta kasih.
Ya.
Ada sebuah hadis yang.
Sangat penting tapi jarang orang mengutip.
Misalnya ada hadis panjang, Nabi mengatakan.
Cinta kasih itu adalah asas ajaran agamaku.
Kemudian nanti ada Imam Ali Zainal Abidin mengatakan.
Agama itu apalagi kalau bukan cinta.
Imam Ja'far Shadiq mengatakan.
Agama itu cinta dan cinta itu agama.
Jadi itu seolah-olah kalau digambarkan seperti sebuah lingkaran.
Kita tidak tahu di mana cinta mulai, di mana agama mulai.
Di mana pun kita tunjuk titiknya.
Di situ bisa mulai cinta kasih.
Jadi agama dan cinta kasih itu identik.
Sayangnya pemahaman tentang agama khususnya Islam yang seperti ini.
Karena berbagai hal.
Kita tahu terjadi perang salib.
Kemudian negara-negara muslim ditindas.
Ya, ketika merdeka.
Masih ada hegemoni Barat.
Ada trauma-trauma politik dan ideologis.
Yang menyebabkan kemudian esensi Islam sebagai agama cinta kasih ini terlupakan.
Dan yang muncul Islam menjadi agama hukum dan politik.
Agama yang bersifat ideologis.
Maka tampillah kemudian ekspresi ekspresi orang tertindas.
Yang mau ngelawan, mau berontak.
Karena nggak kuat menggunakan senjata-senjata modern.
Akhirnya menggunakan cara-cara teror seperti ini.
Tapi banyak yang melakukan itu kan sebenarnya.
Kalau kita lihat dari penelitian.
Bahkan yang menjadi masalah biang intoleransi.
Justru malah aparatur negara.
Menurut Anda ini kayak.
Ramadan kan harusnya bisa menyambungkan ini antara.
Antara sesuatu yang terpisah-pisah itu bisa disatukan.
Menurut Anda apa masalahnya gitu, Pak?
Problemnya menurut saya miopisme.
Kaum politisi yang mohon maaf sekali.
Harus saya sampaikan.
Banyak di antara politisi kita.
Ini politisi karbitan.
Dari segi motif berpolitiknya juga bisa dipertanyakan.
Kemudian pengetahuan politiknya juga sangat terbatas.
Sehingga akhirnya mereka punya miopisme. Ya.
Bahwa mereka mengira bahwa penduduk Indonesia yang suka sama hal-hal seperti ini.
Dikira orang muslim seperti ini itu banyak.
Dan mereka ingin memperluas konstituennya.
Menyenangkan orang-orang seperti ini.
Padahal dengan mudah kita bisa lihat.
Sebetulnya masyarakat Indonesia itu, masyarakat Muslim Indonesia itu moderat.
Dan tidak ada bukti.
Bahwa politisi yang mendapatkan dukungan dari kelompok-kelompok seperti ini.
Kemudian menang lagi.
Dalam berbagai kasus.
Mereka sudah menyenangkan kelompok-kelompok seperti ini.
Ketika pilkada kalah juga.
Karena mayoritas orang Muslim tidak menginginkan politisi model.
Mereka mengira statistik pemilu ada di situ padahal tidak gitu.
Dan ini menurut saya.
Ya ini persoalan kesempitan wawasan ya.
Kadang-kadang persoalan keserakahan pada kekuasaan.
Yang membuat mereka buta tentang realitas politik.
Bahkan dalam soal melihat realitas politik pun mereka keliru.
Gimana kemudian kita menyambungkan tadi, Kang?
Ramadan dan Idul Fitri.
Bisa hidup berbangsa bernegara.
Dengan kualitas keislaman.
Islam itu yang sejati.
Bagaimana ini kan harusnya kita merefleksikan selama satu bulan.
Tapi dijawabnya usai jeda berikut ini.
Tetaplah bersama kami.
Ini sebuah ironi, Kang Yudi.
Kalau tadi kita melihat membahasnya, bagaimana?
Bagaimana menyambungkan hal-hal yang tercerai berai ini?
Sehingga nilai value Islam.
Dalam konteks Ramadan.
Idul Fitri ini bisa kemudian teraplikasi dengan baik.
Oleh para pejabatnya.
Oleh para masyarakatnya.
Kemudian hidup kemudian rukun.
Dengan saling toleran.
Di Indonesia yang sangat beragam ini.
Apakah itu impian itu masih sangat jauh dari
Apakah masih sangat jauh dari wacana gitu?
Ya, pada dasarnya sebenarnya kan kita.
Budaya Lebaran ini budaya merefleksikan.
Kasih sayang ke Indonesia.
Jadi sebenarnya kalau rakyat di akar rumput tuh.
Normalnya ya baik.
Cuma politisasi agama itu yang paling berbahaya.
Makanya titik kritisnya itu sebenarnya memang pada elit politik.
Makanya juga di dalam.
Undang-Undang Dasar 45.
Di pembukaannya sudah diingatkan ya.
Pokok pikiran keempat mengatakan.
Negara berdasarkan ketuhanan yang Maha Esa.
Menurut dasar kemanusiaan yang adil dan beradab.
Mewajibkan para penyelenggara negara.
Untuk menjunjung cita-cita kemanusiaan.
Dan cita-cita moral rakyat yang luhur.
Jadi itu sudah sangat spiritual sekali.
Jadi pertama tuh message-nya diamanatkan.
Para penyelenggara negara.
Bagaimana mereka harus lebih besar dari diri sendiri.
Kemudian bagaimana dengan kepemimpinan ini?
Justru membuat rakyat kita yang sudah kalah.
Di dalam hidup.
Kemudian digoreng di dalam satu konflik.
Ketegangan yang gak ada habis-habisnya.
Coba sekarang ini sebenarnya banyak.
Rakyat yang korban-korban pembangunan.
Harus terfokus menolong dirinya sendiri.
Dengan jumlah triliun luar biasa.
Sementara negara ini sendiri kan.
Masih memiliki kelemahan.
Untuk melakukan bagaimana.
Uang tersebar sampai desa-desa.
Mereka dibantu oleh masyarakat itu sendiri.
Oleh korbannya itu sendiri.
Mereka tidak pernah mendapatkan pelayanan apa pun dari negara.
Korban-korban pembangunan yang menolong.
Rakyat rakyat di hilir itu.
Nah, dalam hal ini.
Sebenarnya para penyelenggara itu harus malu.
Sebenarnya terhadap rakyat kecil itu.
Tadi itu bagaimana dia harus menjadi lebih besar dari dirinya sendiri.
Bagaimana dengan kekuasaan itu?
Justru membangkitkan harapan.
Membebaskan berita manusia.
Harusnya Ramadan ini bisa menjadi apa ya?
Momen untuk kontemplasi bagi mereka mereka.
Yang memiliki wewenang dan kekuasaan itu kan?
Memang mestinya kalau puasa ini.
Mestinya menjadi satu momen tadi itu peranggasan.
Bagaimana kekuasaan yang hanya untuk.
Berkhidmat pada diri sendiri itu.
Sekarang menjadi lebih lebar.
Lebih mau membuka ruang.
Penuh cinta bagi.
Sesama, bagi orang lain.
Dan biasanya di Indonesia sebenarnya.
Manakala pusat-pusat teladan ini.
Merefleksikan kekuasaan yang benar.
Yang penuh kasih sayang ke lapangan.
Biasanya mengalirkan berkah ke hilir.
Manakala pusat-pusat kekuasaan.
Tidak bisa diteladani. Itu kerusuhan-kerusuhan juga.
Terjadi di wilayah pinggiran.
Ini sepanjang sejarah.
Asia Tenggara bicara begitu.
Manakala pusat teladannya ini kacau.
Tidak bisa diteladani.
Kerusuhan-kerusuhan terjadi di wilayah pinggiran.
Pak Haidar, terakhir dari Anda.
Bagaimana Ramadan dan Idul Fitri ini.
Kemudian bisa membawa berkah.
Tidak hanya buat kita dan Tuhan kita.
Tapi juga kita sesama.
Dan juga untuk konteks bangsa Indonesia.
Sekarang Ramadan sudah lewat ya.
Berada di Idul Fitri.
Paling tidak biasanya.
Semalam juga ketika saya sholat jamaah.
Menyempatkan sedikit melakukan evaluasi.
Dan saya tekankan.
Melipat gandakan pahala kita yang sedikit.
Amal-amal baik kita yang mungkin sedikit.
Nggak cukup sebetulnya.
Tapi Allah itu Maha Pengasih.
Penyayang, maha dermawan.
Mudah-mudahan Allah melipat gandakan.
Sehingga menjadi cukup.
Kemudian mudah-mudahan Allah juga menutupi.
Kekurangan-kekurangan yang banyak.
Pada puasa Ramadan kita.
Dan mudah-mudahan kita diberikan umur panjang.
Dan kesehatan badan.
Supaya kita masih bisa ketemu dengan Ramadan yang akan datang.
Nah, kita melakukan evaluasi.
Saya sendiri tidak pernah merasa bahwa.
Saya sudah berpuasa dengan baik.
Sesuai dengan bagaimana seharusnya.
Puasa itu dilakukan.
Tapi paling tidak kalau dari tahun ke tahun.
kita ketemu dengan orang lain

Meluruskan pemahaman kita.
Tentang puasa, bahwa puasa ini.
Adalah persoalan toleransi.
Kemudian puasa ini adalah persoalan.
Membersihkan hati dan.
Kembali fitrah kasih sayang itu.
Yang kurang kita sadari.
Yang sudah baik kita apa namanya kita.
Bahwa sepanjang tahun.
Nanti ketemu Ramadan yang akan datang.
Kita berpuasa lebih baik mudah-mudahan.
Nanti dari puasa ke puasa.
Betul-betul dampak puasa itu terasa.
Pada bangsa kita ya.
Khususnya yang berpuasa.
Menjadi lebih penuh kasih sayang.
Menjadi bersih dari kebencian.
Karena dari apa yang saya pelajari.
Tidak mengajarkan kebencian.
Mudah-mudahan kalau ini betul-betul bisa kita.
Perbaiki dari tahun ke tahun, kita akan.
Betul-betul rasakan bahwa puasa ini.
Punya dampak yang konkret. Kalau tidak.
Ya, puasa menjadi seremoni, justru.
Gegap gempita, baik gegap gempita.
Maupun gegap gempita di mal-mal.
Tapi itu wajah, masih wajah Islam Indonesia.
Menurut Anda? Masyarakat Muslim Indonesia.
Wajah Islam di dunia ya.
Satu proses, saya tidak pesimis.
Selama kita mau membuka.
Diri mengevaluasi, saya yakin.
Ada saatnya di mana.
Ibadah puasa Ramadan ini betul-betul memberikan.
Dampak yang baik bagi.
Kehidupan berbangsa kita.
Baik, terima kasih Pak Haidar, Kang Yudi atas perspektifnya.
Mudah-mudahan ini tadi Ramadan.
Dan puasa tidak hanya menjadi kosmetik-kosmetik.
Hingar bingar di tadi.
Bagaimana kita mengaplikasikan.
Of Idul Fitri of Islam itu dalam kehidupan.
Sehari-hari. Kalau kata Gubernur Ahok dulu,
Kalau misalnya Ramadan ini.
Bisa berakibat baik kalau perlu 12 bulan.
Itu Ramadan semua. Jadi supaya kita.
Menjadi masyarakat yang lebih madani.
Terima kasih Bapak-bapak.